Seperti halnya di Sekolah Dasar Negeri 1 Johar Baru, Jakarta Pusat.
Pada hari pertama pembelajaran tatap muka, pihak sekolah memperketat aturan protokol kesehatan.
Selain untuk mengantisipasi penularan COVID-19, protokol kesehatan ketat harus diterapkan.
Guna mewaspadai potensi penularan virus hepatitis akut yang kini menghantui kelompok usia anak-anak.
Kemudian kami menghimbau juga untuk anak-anak tidak berbagi, ya, tidak berbagi makanan.
Kemudian tidak juga berbagi minuman ya, karena mereka kan membawa tumbler sendiri.
Gitu, membawa makanan sendiri.
Nah, untuk mengurangi resiko itu.
Kita benar-benar mengingatkan anak-anak untuk sementara ini tidak boleh berbagi.
Ya itu. Kantin pun dalam posisi tutup berarti, Bu, ya?
Ya, kantin masih tutup, nanti menunggu instruksi dari Sudin atau dinas.
Kepala Suku Dinas Pendidikan Wilayah 2 Jakarta Pusat, Uri Parsih memastikan.
Seluruh ruang kelas yang digunakan murid untuk belajar telah dibersihkan.
Pihak sekolah mengimbau para orang tua.
Untuk senantiasa memantau kondisi kesehatan anak mereka.
Terutama yang tengah dalam kondisi sakit.
Namun tidak sedikit orang tua yang khawatir menghadapi PTM pertama.
Seperti di Sekolah Dasar Negeri Sambong Jaya, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Sebagian orang tua memilih untuk menunggu di lorong sekolah.
Agar bisa memantau sang buah hati selama pembelajaran berlangsung.
Khawatir. Gimana, Bu, cara antisipasinya ke anak biar nggak terkena?
Di sekolah mah jarang jajan gitu, tapi di rumah.
Di rumah aja gitu.
Pihak sekolah mengaku belum menerima arahan dari Dinas Pendidikan Kota.
Terkait antisipasi penularan hepatitis akut.
Namun proses pembelajaran tatap muka tetap dijalankan dengan protokol kesehatan ketat.
Tim Liputan CNN Indonesia.